Jumiatun alias Umi Delimah yang diketahui menjadi istri kedua Santoso alias Abu Wardah.
Akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Jumiatun ditetapkan sebagai tersangka karena dipastikan mengetahui dan mengikuti.
Semua kegiatan kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Setelah melalui penyidikan intensif, Detasmen Khusus 8.
Jumiatun, istri Santoso, akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Perempuan asal Bima ini menjadi tersangka karena diketahui menjadi penghubung.
Kelompok Mujahidin Indonesia Timur di Poso dengan daerah lainnya.
Terutama dengan kelompok Bima.
Saat ini tinggal dua perempuan dalam kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Yang dipastikan bersembunyi di sekitar Pegunungan Biru, Poso Pesisir Utara, Kabupaten Poso.